Kita beralih ke berita kisruh Padepokan Dimas Kanjeng.
Dua tersangka pembunuh Ismail dan Abdul Ghani.
Dua pengikut Taat Pribadi Kamis siang menyerahkan diri ke Mapolda Jawa Timur.
Keduanya langsung menjalani pemeriksaan.
Sementara terkait dugaan penipuan Dimas Kanjeng,
Polisi akan memanggil Marwah Daud Ibrahim untuk diperiksa.
Tersangka pembunuhan dua pengikut Padepokan Dimas Kanjeng berinisial M.
Datang di Mapolda Jawa Timur dengan diantar anak angkatnya.
Tersangka yang sudah buron cukup lama ini langsung dibawa petugas ke ruang pemeriksaan.
M adalah anak buah Taat Pribadi, ditetapkan sebagai tersangka dalam keterlibatannya.
Membunuh Ismail dan Abdul Ghani, dua pengikut Taat yang lain.
Selama pelariannya, M selalu berpindah tempat dan terakhir bersembunyi di Madiun.
Sebelumnya polisi juga sudah menangkap satu tersangka lain.
Yang merupakan anggota aktif TNI Angkatan Udara.
Datang ya menyerahkan diri.
Daftar pencarian orang DPO atas nama M ya.
Ya, jadi diantar sama anak angkatnya ya.
Dan saat ini sedang diamankan di ruang Ditserse Polda.
Selain memeriksa para tersangka pembunuhan.
Polisi menyebut akan memanggil Marwah Daud Ibrahim.
Anggota Dewan Pakar ITSMI yang juga pengikut Taat Pribadi.
Marwah yang Rabu kemarin mundur dari pengurus Majelis Ulama.
Juga tercatat sebagai ketua Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng.
Polisi membutuhkan keterangannya dalam kasus.
Penipuan pengadaan uang yang dilakukan oleh Taat.
Sementara itu, Bibi Rasemjan, istri Ismail Haniyah,
Salah satu korban pembunuhan mengaku memiliki puluhan batangan emas palsu.
Keris, perhiasan palsu, dan puluhan barang palsu lainnya.
Saat Ismail masih hidup, barang-barang itu hendak diberikannya.
Pada pengikut sebagai ganti mahar yang telah disetor pada.
Pribadi. Bibi menunjukkan berbagai barang palsu yang memang digunakan.
Untuk menipu para pengikut Taat Pribadi.
Mulai dari pulpen Laduni yang disebut Taat bisa berbicara.
Tujuh bahasa tanpa belajar, emas batangan palsu.
Dan juga kantong-kantong yang berisi emas palsu.